kita tidak jual sefull karena memang peraturan pemerintah seperti itu
Stadion Gelora Bung Tomo yang memiliki 50.000 lebih tempat duduk. Tiket kan yang kita tahu sold out ya. Memang karena jumlahnya memang kita nggak jual full karena memang peraturan pemerintah seperti itu. Jadi 33.000 berapa gitu yang terjual, yang dijual.
Laga uji coba bertajuk Surabaya 729 Game ini digelar untuk menyambut HUT Surabaya ke-700.
Laga uji coba yang digelar pada tanggal 22 Mei mendatang akan menjadi tolok ukur pertama kalinya.
Laga sepak bola kembali dihadiri penonton setelah pandemi COVID-19.
Sebagai persiapan laga uji coba kali ini, Persebaya Surabaya terus menggelar latihan di Stadion Gelora Bung Tomo.
Pelatih Persebaya Aji Santoso mengaku para pemain baru berlatih satu pekan sehingga masih belum padu.
Aji Santoso pun sempat memuji kondisi Stadion Gelora Bung Tomo yang tampak megah.
Ia berharap seluruh elemen dan supporter menjaga kondisi stadion yang menjadi kebanggaan warga Surabaya.
Salah satu aset Kota Surabaya, Stadion Megah ini.
Jadi sama-sama menjaga, jangan sampai ada yang rusak karena single seat ini juga memerlukan biaya yang tinggi.
Jadi menurut saya, saya sangat yakin supporter Bonek juga akan menjaga aset Surabaya ini. Saya mengharap.
Stadion Gelora Bung Tomo ini bakal menjadi kandang Persebaya selama mengarungi kompetisi Liga 1 musim depan.